Sejumlah sampah plastik hingga sampah medis berserakan di atas jembatan penyeberangan orang atau JPO di kawasan Simpang 7 Kudus, Jawa Tengah, Senin siang.
Terdapat alat tes antigen virus corona atau COVID-19 maupun alat suntik yang juga dibuang sembarangan.
Dari sampah-sampah yang berceceran di bagian selatan JPO di kawasan Simpang 7 Kudus, Jawa Tengah, terdapat sekitar 14 bekas alat suntik dan bekas alat tes COVID-19.
Sampah medis ini tampak bercampur dengan sampah plastik lainnya, padahal JPO ini termasuk ramai lalu lalang banyak orang.
Pelaksana harian Kepala Dinas Kesehatan Kudus, Masud, mengatakan dari temuan sampah medis di lokasi tersebut pihaknya bakal melakukan pengecekan ulang di lokasi untuk ditindaklanjuti.
Mengingat pemusnahan sampah medis ada prosedur tersendiri dan tidak bisa dibuang sembarangan.
Senin sore sampah medis tersebut sudah dibersihkan oleh petugas terkait.
Cross check ulang itu asalnya dari mana dan sebagainya. Kami sudah memerintahkan kepada seluruh aparat nakes yang melaksanakan rapid antigen karena ini termasuk barang yang apa ini, nakes yang berbahaya, nanti pemusnahannya juga secara khusus.
Jadi limbah kesehatan memang ada pemusnahan tersendiri nanti. Tidak bisa dibuang sembarangan.